Nama penyiar radio yang juga influencer Hilman Gofar menjadi trending topik di Twitter pada Rabu kemarin.
Tercatat, ada hampir 24 ribu cuitan yang menggunakan kata kunci Gofar.
Hal ini disebabkan oleh pengakuan seorang perempuan asal Malang yang mengaku pernah dilecehkan di tempat umum oleh Hilman Gofar pada Agustus 2018 silam.
Perempuan itu mengaku pelecehan tersebut terjadi saat Hilman Gofar menjadi bintang tamu.
Pada acara di tempat yang bernama Rumah Opa, Malang, Jawa Timur.
Lewat akun @queenjojo, perempuan itu bercerita bahwa banyak orang yang melihat pelecehan itu.
Namun mereka justru mengolok-olok wanita tersebut yang melawan saat dilecehkan.
Pengalaman itu lantas membuatnya trauma.
Dirinya mengaku membutuhkan waktu lama untuk berani menceritakan pengalamannya tersebut.
Terkait tuduhan ini, Gofar Hilman sendiri sudah memberikan keterangan lewat akun Twitternya @pergijauh.
Dalam cuitannya, Gofar menyangkal.
Menyangkal tuduhan tersebut.
Dirinya mengaku sepanjang acara selalu ditemani asisten dan panitia.
Dia menambahkan akan membawa kasus ini ke jalur hukum.
Hingga kini, kasus ini belum duduk secara hukum.